Gubernur Ahok juga menyebutkan permasalahan pat gulipat terkait aset di DKI Jakarta.
Sudah terjadi sejak dulu di Badan Pengelola Keuangan dan Aset Daerah atau BPKAD DKI.
Selain kasus di Cengkareng, Ahok memberi contoh permainan ala mafia tanah lainnya.
Di kawasan Cilincing, Jakarta Utara.
Jadi memang ada permainan di Cakung Cilincing.
Ini ada permainan di BPKAD ini penuh permainan.
Makanya kita minta susun aset lama sekali dulu.
Nggak mau susun aset.
Kita memang udah curiga.
Ini udah belasan tahun punya kejadian ini.
Yang diubah itu dari lurahnya atau?
Mungkin lurah atau ini kayak mafia saja.
Kita masih selidikin, masih bawa ke polisi.
Kita ada koordinasi dengan Bareskrim.